Seperti inilah tenda-tenda yang dibangun ratusan warga di bantaran rel kereta lintas Duri Tangerang.
Yang menjadi korban banjir sejak 1 Januari.
Mereka memilih mengungsi di bantaran rel kereta karena letaknya lebih tinggi daripada permukiman yang banjir.
Bukan hanya itu, sejumlah warga menempati peron stasiun yang sedang tidak beroperasi.
Karena masih adanya jalur kereta yang terendam air di Kalideres dan Rawabuaya, Jakarta Barat.
Warga mengaku terpaksa mengungsi ke area stasiun karena terputusnya akses ke permukiman.
kk sampai satu ratus delapan puluh kk kalau per kepala diperkirakan enam ratus
Kepala diperkirakan 600. Pihak PT Kereta Api Indonesia dan stasiun pun memperbolehkan warga mengungsi dan memberi bantuan logistik.
Selain itu, PT KAI menyiagakan kereta medis untuk korban banjir.
Kereta bernama Rail Klinik tersebut terdiri atas 4 kereta dalam satu rangkaian.
Gerbong milik PT KAI ini difungsikan sebagai kereta bantuan medis layaknya rumah sakit berjalan.
Di dalam kereta tersebut.
Terdapat ruang perawatan untuk rawat jalan, laboratorium, poligigi,
Serta ruang pemeriksa kandungan dan tentunya ada obat-obatan.
Kereta ini direncanakan dioperasikan di lintas Duri Tangerang.
Untuk memeriksa saudara-saudara kita yang tadi itu termasuk di Rawabuaya itu membutuhkan bantuan.
Sekaligus setelah diperiksa, obat-obatan kita juga siapkan untuk diberikan secara gratis untuk mereka.
Menanggapi pengoperasian kembali jalur kereta dan
Stasiun, Direktur Utama PT KAI mengatakan pihaknya akan memeriksa jalur kereta dan melakukan perbaikan.
Jakarta Barat memang menjadi daerah yang terkena dampak cukup parah.
Akibat luapan Kali Pesanggerahan setelah hujan turun sejak Selasa sore.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat.
Banjir di Jakarta Barat membuat 1.103 orang mengungsi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.